BPJS Kesehatan ancam memberi sanksi pemutusan kontrak kerjasama dengan fasilitas kesehatan atau Faskes.
Yang kedapatan melakukan tindakan diskriminasi pada peserta JKN.
BPJS Kesehatan mengklaim telah menjaga arus kas keuangan rumah sakit.
Memberikan uang muka, hingga kebijakan menaikkan tarif iuran.
Agar menjaga kualitas pelayanan prima kepada peserta.
Direktur Utama BPJS Kesehatan Ali Gufron Mukti mengklaim.
Sudah tidak memiliki utang kepada rumah sakit.
Ini berbeda dengan kondisi sebelumnya.
Di mana tunggakan klaim dari rumah sakit telah mempengaruhi pelayanan kepada peserta JKN.
Kini BPJS Kesehatan mengimbau fasilitas kesehatan atau faskes khususnya rumah sakit.
Untuk mengutamakan pelayanan sosial untuk menyehatkan masyarakat dibandingkan dengan profit semata.
Ali Gufron menegaskan akan mengingatkan rumah sakit yang kedapatan melakukan diskriminasi pelayanan kepada peserta JKN.
Evaluasi hingga memberikan sanksi pemutusan kontrak kerjasama.
Keluhan terhadap pelayanan Vaskes ke QR Code BPJS 1 Care Center.
maksud kami atau whatsapp di delapan ratus sebelas delapan ribu satu ratus enam puluh lima satu ratus enam puluh lima
Kalau begitu lagi sampai 3 kali kami putus.
Kami tegas sekarang ya, kami tegas, kami putus.
Kalau diputus untuk dirasakan sendiri.
Kalau dulu memang rumah sakit pada ogah kerjasama BPJS.
Ogah-ogahan ya, bukan ogah sekali, ogah-ogahan.
Karena BPJS sudah bagus, keuangannya bagus, ya.